Semuanya. Jadi Derani kenal dengan orang ini? Iya, Pak. Baik, kalau begitu.
itu bukan mobilnya aldo ya
Aldo yang udah ngebunuh nenek aku, Zak. Iya, yaudah, yaudah, yang sabar ya.

Mobilnya Aldo ya? Wah, dia mau nabrak kita.
Une, gue janji gue gak bakalan deketin.
Lepasin saya! Diam. Saya nggak salah apa-apa. Diam. Lepasin! Diam. Diam. Lepasin saya! Diam. Ayo, ayo. Jelaskan nanti di kantor. Ayo jalan. Lepasin! Akhirnya ketangkap juga tuh anak.
Ayo kita balik.
Zaki, makasih ya udah bantuin aku.
Dan kamu yang buat aku sadar kalau Aldo itu bukan cowok yang benar.
Bahkan dia yang udah ngebunuh nenek.
Maaf dari awal aku gak percaya sama kamu.
Yang penting kan sekarang kan kita sama sama tahu.
Udah mau menjaga kamu dan melindungi kamu.
Ya, walaupun sekarang nenek udah meninggal.
ya gimana sih baru juga diservis
Enggak, ini aku cuma ngecek-ngecek doang.
kamu mau pulang ya
Mau pulang ya?
Iya, aku mau pulang.
Sekarang ada Rani malah tokcer.
Gitu dong pegangan.
Udah gak apa-apa, pegang aja sini.
Nanti kamu jatuh loh.
Beneran gak apa-apa udah.
Semoga nenek udah tenang di sana ya, Nek.
Maaf Rani gak pernah denger omongan nenek.
Sekarang Rani janji.
Rani bakal hati-hati milih pacar.
Makasih udah ngasih tahu kalau Aldo itu bukan cowok yang baik.
nih hidup nanti ya
nih kenapa bahkan bangsa

Aku
saya suka rush camel misalnya
jadi juga villain ya

Aduh, gue samperin gak ya?
Ntar kalau gue samperin gue gak enak nih.
Masa gue minta tolong Rani lagi sih?
Lagi mau kerjain tugas juga ya?
Iya kan aku gak mau dibilang males sama kamu.
Kerjain bareng aku.
Aduh, aku lupa bawa pulpen lagi.
Kamu nyadar gak sih kalau selama ini nenek tuh pengen kita deket?
Kamu mau gak jadi pacar aku?